Gubernur Jawa Timur terpilih periode 2019-2023, Khofifah Indar Parawansa ternyata juga bisa menjadi model lukis di ajang pameran Pasar Seni Lukis Indonesia.
Dalam ajang ini, para pelukis merasa senang bisa bertemu dan melukis Khofifah secara langsung.
Pasar Seni Lukis Indonesia atau PSLI kembali digelar di kota Surabaya.
Pameran yang ke-11 ini digelar dengan menghadirkan ratusan pelukis dari seluruh Indonesia dan memamerkan ribuan karya lukis.
Rangkaian acara PSLI tidak hanya menawarkan transaksi jual beli lukisan semata.
Menyuguhkan acara melukis on the spot dengan objek Gubernur Jawa Timur terpilih periode 2019-2023, Khofifah Indar Parawansa.
Ini adalah kesempatan bagi masyarakat luas untuk melukis wajah Khofifah secara langsung dengan leluasa.
Salah satu seniman lukis asal Jakarta ini merasa senang dan menemukan karakter ketangguhan seorang wanita saat ia melukis wajah Kofifah.
Ternyata tegas juga Kartini.
Ternyata wanita yang tangguh juga dari cara dia bicara.
Makanya saya lukis pun spontan dapat.
Tidak hanya pelukis profesional, semua masyarakat diperbolehkan untuk hadir.
Salah satunya adalah mahasiswa swasta asal Surabaya yang menyempatkan waktunya untuk melukis wajah Khofifah.
Pertama juga langsung apa ya, kayak deg-degan juga sih pertama kali untuk gambar Ibu Khofifah langsung.
Karena ibu sering senyum, jadi apa ya? Lalu ada kerutan di wajahnya juga, ini yang tulang pipinya juga menonjol.
Itu jadi salah satu karakternya ibu.
Meski harus duduk berlama-lama di depan puluhan peserta lukis, Kofifah mengaku senang dan terhibur.
Kegiatan seperti ini dianggap bisa menjadi destinasi wisata.
Menurut saya ini sesuatu yang bisa bikin kita relax, bikin kita fresh gitu.
Dari kegiatan yang berhimpit-himpit, indah, banyak inspirasi.
Baru sekali ini pernah sih yang di pinggir jalan Malioboro itu.
Selain bisa menyaksikan berbagai perkembangan seni lukis, kegiatan ini juga bisa meningkatkan perekonomian.
Dengan memikat para pengusaha di bidang properti.
Saat membutuhkan lukisan sebagai hiasan hotel dan apartemen.
Odi Cornelia, Surabaya.
Mahasiswa Institut Teknologi 10 November Surabaya kembali menciptakan prototipe mobil masa depan dengan bahan bakar reaksi kimia.
Mobil yang diberi nama Spectronics 15 ini siap berlaga dalam kompetisi internasional Amerika.
Dan berikut liputannya.

dan berikut liputannya
Mobil prototipe berbahan bakar reaksi kimia besutan tim Spektronics Chem E-Car milik Institut Teknologi 10 November Surabaya siap kembali berlaga dalam kompetisi internasional American Institute of Chemical Engineers atau Chem E-Car Competition 2018 di Pittsburgh, Amerika Serikat.
Mobil generasi ke-15 yang akan berlaga pada 26 hingga 28 Oktober mendatang ini.
Kamis siang resmi diluncurkan.
Di gedung Pusat Riset ITS.
Mobil yang dirakit mahasiswa ITS kali ini jenis mobil elektrokimia yang menggunakan metal air battery sebagai power source dan reaksi stopping untuk menghentikan mobil dalam jarak tertentu.
Menggunakan tipe aluminium air battery, baterai ini jauh lebih ekonomis karena menggunakan udara sebagai reaktannya.
Untuk bahan bakar baru ini akan lebih ramah lingkungan.
Kombinasi aluminium, air battery, dan iodine.
Clock adalah kombinasi yang tepat karena power.
Dihasilkan tinggi dan reaksi stopping yang sangat stabil sehingga.
Mampu menghasilkan stopping mobil dengan akurasi yang tinggi. Chemical, di mana.
Kita harus membuat sebuah prototipe mobil dengan bahan bakar yang renewable energy atau ramah lingkungan. Jadi benar-benar bahan bakar yang kami gunakan itu merupakan bahan bakar yang kemungkinan.
Di masa depan akan bisa digunakan. Sementara.
Profesor Dr. Insinyur Joni Hermana menyampaikan tahun 2018 menjadi tahun yang luar biasa bagi ITS.
Yang ditandai sebelumnya tiga tim terbaiknya berhasil menjadi juara dunia, yakni Barunastra, Ichiro, dan Sapu Angin.
Tahun lalu kita sudah menjadi juara bertahan, sehingga ada juara, sehingga mudah-mudahan kita menjadi juara kembali untuk tahun ini.
Walaupun tentunya pasti lebih berat. Kita.
Berharap keberangkatan kali kedua tim Spektronics ke Amerika untuk mengikuti kompetisi dapat mengulangi prestasi tahun sebelumnya.
Yakni menjadi juara satu di ajang internasional ini.